Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhajir Effendi melontarkan sebuah gagasan program sekolah sehari penuh.
Atau dengan istilah full day school.
Dan Mendikbud juga mengaku telah mendapat lampu hijau dari Wakil Presiden.
Gagasan ini berawal dari adanya pemikiran mengenai lemahnya pengawasan orang tua.
Usai anak-anaknya pulang dari sekolah pada siang hari.
Sehingga gagasan ini dilihat sebagai sebuah solusi untuk mencegah penyimpangan para pelajar usai pulang sekolah.
Seperti yang dikutip dari laman detik.com, Muhadjir juga menyebutkan bahwa gagasan ini menjadi salah satu penguat program Nawacita.
Yang telah ditetapkan pemerintahan Jokowi JK.
Gagasan sekolah sehari penuh itu pun telah disampaikan Mendikbud kepada Wakil Presiden Jusuf Kalla pada hari Senin 8 Agustus 2016.